Saudara, Sekretaris Jenderal PDIP mengisyaratkan partainya tidak akan bergabung dengan koalisi pemerintahan Prabowo Gibran yang diumumkan menang pemilu oleh KPU.
Hasto menyebut partai-partai pendukung Ganjar Mahfud lebih memilih rangkulan rakyat ketimbang rangkulan kekuasaan.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto merespon ajakan calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka yang akan merangkul partai koalisi pendukung Anies Muhaimin ataupun Ganjar Mahfud.
Hasto menyebut ajakan tersebut adalah rangkulan kekuasaan.
Sedangkan PDIP dan parpol pendukung Ganjar Mahfud lebih memilih rangkulan rakyat.
Ia juga menyinggung adanya penyalahgunaan kekuasaan Presiden Jokowi untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Dan Mas Gibran mengatakan ada 1 sampai 2 parpol dari kubu 01 dan 03 akan bergabung. Apakah salah satunya di dalam kubu 03 ini, Mas, yang akan bergabung dengan Pak Prabowo?
Yaitu rangkulan kekuasaan, tapi kan juga ada rangkulan rakyat.
Mesin partai sangat solid sampai diintimidasi.
Kalau kita diintimidasi, kan ini kan kita berhadapan dengan abuse of power dari Presiden Jokowi.
Yang semua aspek dikerahkan, bansosnya, instrumen hukumnya, kemudian hasilnya sudah disetting terlebih dahulu.